Itu mempengaruhi mereka yang sudah dijatuhi hukuman pidana mati? Apakah itu juga dibahas sejauh itu dengan pemerintah dan apakah pemerintah kemudian sudah memberikan jawaban dan bersama DPR memberikan formulanya? Saya tidak tahu apa persoalannya dengan hukuman mati. Hukuman mati itu tentu saja tetap saja akan diberlakukan di dalam KUHP yang akan datang, ya. Ya. Nah, tetapi dengan sangat selektif, bukan.
Kita ketahui. Karena jadi masyarakat tetap harus memahami bahwasannya kami ini adalah berselancar di antara dua pendapat. Pendapat pertama yang mengatakan tidak boleh melakukan hukuman mati. Mereka mengacu mencoba menyuruh melihat.
Ke dunia lain, misalnya ke Eropa dan sebagainya. Tetapi ada sebagian masyarakat di Indonesia yang mengatakan hukuman mati adalah tetap. Itu adalah ideologis. Nah, itu kami harus berselancar di arah itu, memutuskan hukuman.
Mati tetap akan dimasukkan, tetapi sangat selektif di dalam sebuah situasi yang sangat susah nanti itu adalah akan berlangsung dilakukan hukuman mati tersebut. Jadi ini adalah harus dipahami oleh masyarakat bahwasanya jangan kita mutlak-mutlakan, karena di DPR dan pemerintah.
Ingatkan kepada LSM, jangan mutlak-mutlakan terhadap hal ini. Kita cari jalan, jalan ini yang kita sebut itulah Indonesia Way. Jadi jalan tengah ya terhadap hal tersebut. Tetap saja dibunyikan tentang hukuman mati di situ, tapi saya yakin bahwa hukuman mati itu adalah dalam sebuah situasi yang sangat susah.
Itulah dilaksanakan. Kalau misalnya bicara soal mutlak-mutlakan, tapi kan bagaimanapun yang disiapkan oleh teman-teman DPR saat ini itu kan berkaitan dengan hukum pidana yang tentunya bisa menentukan nasib orang dalam beberapa tahun ke depan.
Tengahnya sekarang, Pak Taufik. Ya, kalau misalnya dulu itu adalah hukuman mati akan diberlakukan, akan diterapkan langsung. Misal seperti yang terjadi yang lalu terhadap mereka yang melakukan yang mengedarkan obat bius. Tetapi sekarang ini akan ditunggu sekian tahun, kemudian nanti kalau dilihat kalau sudah memang walaupun telah ditetapkan dia sebagai apa namanya sebagai sudah divonis dia hukuman mati.
Ditunggu setelah sekian tahun, kemudian kalau dia berkelakuan baik, maka dia akan diturunkan lagi menjadi seumur hidup. Kemudian kalau nanti misalnya dia menjadi lebih baik, maka dia akan dikurangi lagi dan sebagainya. Itu yang akan terjadi. Oke, kalau misalnya membaca begitu saja, Mas Anggara, itu kan sepertinya noble ya, sepertinya baik gitu. Tapi kan kemudian yang dikhawatirkan
Dikhawatirkan oleh ICJR dan juga teman-teman lainnya adalah bagaimana ini nanti penerapannya ketika itu diketok, gitu kan? Ya. Jadi kalau misalnya menurut Anda, Jadi seperti tadi, misalnya sederhananya ya, Pak Taufiqulhadi bicara bahwa ada masa tunda atau masa percobaan selama 10 tahun. Pertanyaan kami kan adalah kenapa diambil angka 10 tahun? Itu dulu kan. Kenapa tidak lebih singkat? Karena Cina saja masa percobaannya, saya nggak ngomong Eropa ya, tadi Pak Taufiqulhadi kasih
Contoh Eropa, tapi kami selalu kasih contoh Cina. Cina saja masa percobaannya hanya 2 tahun. Nah, sebagai negara yang berpancasila, menurut saya harusnya kita lebih pendek dong daripada Cina. Ya kan? Karena kita negara berketuhanan dan lain sebagainya dan lain sebagainya. Oke. Nah, yang kedua adalah tadi Pak Taufik juga bicara soal kalau dia berkelakuan baik 10 tahun setelah masa tunda, bagaimana menilai
Tersebut. Siapa yang akan melakukan penilaian? Dan ketika penilaiannya itu fail misalnya, bolehkah si terpidana mati itu mempersoalkan penilaian itu di depan pengadilan? Hal-hal yang seperti itu kan tidak dipikirkan oleh pemerintah dan DPR. Sehingga nanti juga akan menunda, maksud saya, ketika itu disahkan.
Nanti membahas lagi ketika sudah disahkan, karena kalau misalnya saya menangkap pernyataan Pak Taufik ini tadi, sudah tidak ada ruang sama sekali untuk perbaikan untuk apa pun itu yang kemudian yang bisa ditawarkan. Sekalipun Pak Arsul sudah mengatakan ada. Bahwa itu adalah merupakan sebuah kesepakatan sebelumnya sehingga sampai kepada pada titik itu. Iya, sudah kesepakatan. Mutlak-mutlakan. Jadi harus hukuman mati. Jadi kemudian inilah yang jalan tengah yang kita ambil. Jadi bukan berarti ini adalah tiba-tiba ujuk-ujuk sudah sampai ke sini, ya tidak, Putri. Oke. Ini adalah lama pembahasan sehingga sampai ke ini. Oke, baik. Kita sekarang jeda dulu. Tetap bersama kami. Kami masih akan membahas soal revisi KUHP. Tetap di CNN Indonesia Prime News. Ya, Anda kembali masih bersama kami.
Potensi untuk mengkriminalkan masyarakat. Jadi mulai dari soal penghinaan kepala negara, kemudian simbol, kemudian soal kebebasan pers juga itu kemudian dipertanyakan. Soal definisi makar sendiri pun juga kemudian agak-agak sedikit berubah di sini. Sebenarnya kalau definisi makar nggak berubah ya. Yang berubah tuh karena kita melupakan sejarah menurut saya.

Bukanlah hukuman yang tepat untuk memproses pidana penghinaan tersebut. Pak Taufik, bagaimana dengan pasal-pasal yang ini, Pak Taufik? Pertama adalah dengan masalah makar. Maka, jadi ini harus paham betul bahwa makar itu adalah kita tidak bisa kita bandingkan misalnya dengan negara seperti negara Eropa. Ya. Tapi negara-negara berkembang itulah dia sangat mudah pecah. Itulah karena itulah misalnya pemerintah dan DPR itulah sangat berhati-hati di dalam hal itu. Bagaimana kita berpikir itu jangan sampai itulah mengkriminalisasi siapa pun. Kemudian mudah kita menangkap orang lain, tetapi juga tidak pada saat yang bersamaan itu membahayakan negara. Kalau misalnya seperti makar itulah sebuah plot, itu jelas itu adalah misalnya pelakunya, bagaimana apa yang telah dilakukan. Maka kalau misalnya hanya berteriak dan kemudian melakukan demonstrasi itu dia termasuk itu harus paham. Yang kedua, masalah kepala negara. Harus ingat bahwa kita melindungi kepala negara asing yang datang ke sini. Kalau misalnya ada kepala negara dari negara lain datang ke Indonesia, itu kalau kita melakukan penghinaan itu akan dipidana. Nah, kalau misalnya kepada negara asing itu adalah kita memperlakukan hal seperti itu, masa kemudian kepada kepala negara sendiri tidak? Jangan kita berlebihan kita melihat terhadap kemajuan yang kita dapatkan, karena itulah semuanya adalah sangat penting bagi kita, karena mereka itulah simbol-simbol dari negara kita seperti bendera, kepala negara dan sebagainya. Sebaiknya itu kita tidak melihat dan dalam perspektif negara-negara lain untuk melihat hal tersebut. Karena negara kita, saya harus ingat ya, negara kita adalah negara Indonesia. Kita bikin undang-undang ini juga, ini adalah KUHP, ini adalah di bawah naungan dari ideologi kita, negara Pancasila. Tentu saja semua nilai-nilai yang berkembang, bagaimana kita menghormati orang, itu tentu saja cara kita menghormati. Misalnya kalau di Aceh itu, kalau dia kepada orang tua menghormati ketika hari raya, dia datang mencium lututnya. Itu tidak ada misalnya di negara lain seperti itu, di Amerika dan sebagainya. Ya kan? Nah, apakah lantas yang seperti itu kita ingin mempersamakan, hai, jangan, orang Aceh tidak perlu mencium lutut orang tua. Menurut saya itu cara berpikir seperti itu tidak tepat. Dan saya ingin ingat.

pemerintah juga memberikan pendapat terhadap itu
Banyak sekali perubahan terhadap draft yang awal tersebut.
Jadi jangan berpikir bahwa itu draft itu adalah mentah-mentah.
Sudah kita terima, tidak.
Coba misalnya kita lihat itu pada persoalan hukuman mati, itu sudah jauh sekali meleset.
Jadi dari situ kita ketahui bahwa sekarang banyak hal yang kita membuat itu dalam sebuah situasi yang telah berkembang.
Oke, dalam situasi yang setelah berkembang itu artinya kemudian benar-benar harus diatur sampai soal norma.
Yang mengatur soal kesusilaan dan soal kehormatan seorang petinggi.
Bagaimana cara kita menghormati presiden kita itu sampai harus diatur.
Secara rigid itu berarti menurut DPR sekarang.
Tidak.
Tidak rigid, tetapi itu adalah memberikan kepastian.
Jadi jangan kemudian ada kekosongan hukum kemudian akan digunakan oleh orang-orang tertentu nanti.
Sehingga itu adalah menyulitkan kita nanti.
Coba misalnya bayangkan kalau misalnya masalah.
Masalah apa namanya.
Zina tidak diatur.
Maka orang itu melakukan persekusi dengan sesuka hati.
Ada kekosongan hukum.

Sekarang itu adalah kita masuk pada zina persoalan tersebut.
Agar ada kepastian hukum.
Bagaimana kemudian menjamin warga negara kita jangan kemudian dikejar.
Kemudian dibikin macam-macam terhadap mereka.
Jadi harus ingat, jadi itulah yang benar.
Jadi bukan membiarkan ada kekosongan hukum.
Jadi ingat betul bahwa itu bukan persoalan rigid.
Tidak ada yang rigid di dalam konteks tersebut.
Tapi bukankah ketika ada persoalan zina ini kemudian yang.
Kalau yang saya baca.
Itu kemudian justru bisa memberikan apa ya?
Landasan hukum kepada orang-orang yang mungkin ingin mempersekusi.
Coba kalau misalnya Putri ikuti itu ya tidak bisa.
Seseorang yang disebut berzina itu adalah apabila dia telah ada hubungan.
Jadi benar-benar adalah untuk melindungi lembaga perkawinan.
Jadi seseorang yang disebut berzina itu adalah karena dia telah ada hubungan perkawinan tersebut.
Jadi kalau dia berzina, maka dia akan dilaporkan.
Jadi ini delik-delik aduan.
Dilaporkan oleh siapa?
Oleh pasangannya, oleh suaminya atau istrinya.
Atau oleh anaknya, atau oleh orang tuanya.
Kalau di luar itu tidak bisa.
Jadi kita atur sedemikian rupa.
Jadi jangan sampai kemudian tetangganya ataupun orang entah dari mana.
Dan semuanya akan melaporkan.
Wah, itu si itu berlakukan zina.
Itu tidak bisa diterima oleh pihak penegak hukum.
Tetapi yang melaporkan itu harus pertama adalah pasangannya sendiri.
Yang kedua oleh anaknya, yang ketiga oleh orang tuanya. Mas.
Itu sekarang juga sudah ada.
Jadi bukan hal yang benar-benar baru ya.
Zina juga diatur kok di KUHP sekarang.
Artinya apa yang disampaikan Pak Taufiqulhadi untuk melindungi lembaga perkawinan. Tidak diatur seperti itu, Mas.
Yang bedanya hanya soal siapa yang berhak mengadu.
Tambahan yang paling baru adalah.
Zina yang dimaksud oleh Pak Taufiqulhadi adalah.
Orang yang tidak terikat pada status hukum tertentu.
Nah, ini akan jadi problematik sebetulnya.
Karena walaupun saya setuju ya.
Ada persoalan moralitas di situ.
Tapi tidak semua soal moral itu harus masuk dalam hukum pidana.
Karena kalau sudah terlampau jauh, misalnya gini.
Hubungan seksual itu terjadi di ruang tertutup.
Penegak hukum itu masuk ke ruang tertutup itu.
Masuk dalam kamar-kamar tertutup itu.
Bagaimana caranya masuk tanpa melanggar hukum?
Nggak boleh. Padahal sudah pasti akan ada pelanggaran hukum ketika masuk ruang-ruang pribadi seperti Privasi.
Nah, itu akan jadi problematik di masa depan.
Tidak boleh. Saya setuju kalau Karena itu.
Itu di dalam undang-undang ini tidak boleh.
Karena itu dia sebut delik aduan.
Harus ingat ya, ini ada delik aduan.
Ya, sekarang kesusilaan soal delik aduan. Jadi itu Mas Anggara Jangan sampai.
Kemudian adalah memberitahukan kepada masyarakat hal yang.
Padahal Mas Anggara ini adalah saya anggap adalah intelektual.
Jadi ingat betul bahwa ini adalah delik aduan.
Kalau tidak ada yang melaporkan tidak bisa.
Kemudian itu dia diambil tindakan hukum terhadap seseorang.
Dalam kasus Dina ini.
Nanti setelah jeda kita masih akan menggali beberapa pasal.
Kami juga masih akan mengonfirmasi kepada Pak Taufik Kuhadi.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Ya, Anda masih
Cnn Indonesia Prime News. Pak Taufik masih bersama kami.
Taufik, kalau misalnya melihat timeline-nya, berarti sudah sedekat apa sih kita dengan

Kemudian pemerintah. Tapi kalau misalnya saya berharap itu adalah bisa.

Bukan persoalan legislasi, tentu saja ini ya, kalau sebuah undang-undang itu akan menjadi
Legacy siapa pun undang-undangnya. Tetapi undang-undang ini adalah KUHP ini adalah.
Sebuah cita-cita yang sudah sangat lama dan sejak 91 coba dengarkan tadi. Jadi sudah ada.
Keinginan yang sangat lama. Kalau memang itu adalah ada di sana sini ada kekurangan.
Menurut saya itu akan kita akan perbaiki terus menerus sesuai dengan perjalanan bangsa.
Kita. Coba harus kita pahami betul bahwa undang-undang pidana ini di mana pun di
Dunia ini itu yang telah ada sejak ratusan tahun yang lalu. Tetapi itu di
Dalam perjalanan tersebut selalu ada penyesuaian-penyesuaian dan sebagainya hingga seperti sekarang.
Kita juga kalau misalnya merasa bahwa ini belum tepat nanti dan sebagainya.
Telah kita perbaiki melalui Mahkamah Konstitusi dan sebagainya. Menurut saya yang paling penting.
Sekarang itu kita harus memutuskan untuk kita sahkan dulu. Harus diputuskan untuk sahkan dulu.
Kalau misalnya dari teman-teman koalisi masyarakat sipil sebenarnya perhitungannya seberapa apa ya?
Begini Putri, misalnya taruhlah itulah masalah apa, misalnya masalah yang sangat.
Agama, apa namanya itu adalah masalah penistaan agama dan sebagainya. Penistaan agama misalnya. Itu kan ditentang.
Oleh masyarakat, oleh LSM dan sebagainya. Tapi ingat bahwa Majelis Ulama Indonesia.
Datang ke DPR dan meminta agar pasal ini harus masuk. Oke. Jadi kita bukan tidak memandang.
Berbagai pihak kita melihat dan sebagai.
Kemudian sebagai anggota DPR kita benar-benar harus melihat bagaimana aspirasi yang betul-betul itulah yang cukup besar.
Itulah yang kemudian kita akan berusaha menyesuaikan dengan sikap yang masyarakat yang lebih besar tersebut.
Artinya ini aspirasi mayoritas ya?
Pendapat LSM-nya seperti ini, kemudian pendapat ini sebelahnya kita kiri kanan nggak jelas, nggak kita putus-putuskan, itu nggak benar.
Harus kita putuskan. Di antara itu, itulah sikap daripada DPR.
Ya, saya tadi setuju sama Pak Taufiqulhadi bahwa kalau bisa dilakukan penyesuaian.
Tapi kenapa nggak menyesuaikan yang ada sekarang saja? Yang sekarang kenapa rupanya?
Disesuaikan saja yang sekarang.
Jangan sedikit-sedikit sentimen anti asing.
Misalnya yang harus disesuaikan untuk masalah.
KUHP yang sekarang itu sudah disesuaikan 16 kali, Pak, itu oleh pemerintah dan DPR.
Belum termasuk oleh Mahkamah Konstitusi.
Mana yang anti asing maksudnya? Lah.
Tadi kan Bapak bilang bahwa KUHP yang sekarang kita pakai adalah warisan kolonial, sehingga itu mau diganti seluruhnya.
Kenapa tidak disesuaikan dengan yang ada yang sekarang?
Sama saja kan kalau judulnya penyesuaian dari tahun 46 sampai 2004.
Itulah menganggap bahwa KUHP yang lalu itu harus kita ganti. Karena kenapa?
Pertama adalah kita.
Ini telah merdeka, kemudian kita sekarang sudah ada.
Ya Pak, kita udah merdeka, saya setuju, Pak.
Ya, saya setuju kita sudah merdeka.
Dengan hal tersebut. Ketika
Ketika ditetapkan KUHP yang lama itu kita belum merdeka.
Kita juga belum ada ideologi Pancasila.
Itu kayaknya Pak Taufiqulhadi lupa bahwa KUHP itu satu-satunya produk Belanda yang ditetapkan dengan Undang-Undang Nomor 1 Tahun 46.
Tentang peraturan hukum pidana.
Itu kita dalam situasi sudah merdeka, sudah punya Pancasila.
Pasal-pasal kolonial yang dihapus berdasarkan Undang-Undang 146.
Artinya sebetulnya sudah kita sesuaikan dengan alam kemerdekaan.
Dan Jaksa Agung di tahun 47 ketika ada peristiwa pemberontakan pertama kali terhadap pemerintah Republik Indonesia.
Maka kita menyesuaikan aja sedikit terhadap hal tersebut. Mengatakan bahwa KUHP yang digunakan itu sudah sesuai dengan sifat dan keadaan masyarakat Indonesia.
berdasarkan undang undang nomor satu tahun seribu sembilan ratus empat puluh enam
Karena itu saya bilang kita tidak menolak pembaruan hukum pidana.
karena memang itu yang diharapkan dari dulu untuk revisi
karena itu yang diharapkan kami juga setuju
Tetapi ada cara lain loh.
Caranya dengan apa?
Amandemen terhadap KUHP yang berlaku sekarang.
Pak Taufik, kita bisa diskusi soal penodaan agama.
Kita bisa diskusi soal mungkin kesusilaan.
Ubah saja yang ada sekarang.
Kenapa harus seolah-olah mau membuat baru?
Pertanyaan kedua, bisa nggak dijamin bahwa kodifikasi itu akan berlangsung terus?
Karena ada banyak undang-undang sektoral yang sekarang saja yang sedang dibahas oleh DPR.
Dan pemerintah itu memuat aturan aturan pidana.
Sejak awal politik kodifikasi itu sudah menemui kegagalan.
Padahal niatnya KUHP baru dirancang sebagai kodifikasi.
Oke, boleh. Pak Taufik sekarang Anda.
Tentu saja kita akan membuat sebuah undang-undang baru.
Karena kita adalah negara Indonesia merdeka pada tahun 45.
karena sekarang ini adalah ideologi kita
Maka kita ini adalah kita buat sebuah undang-undang yang produk kita sendiri.
Bukan hanya kita tiru-tiru.
Bukan hanya kita bawa dari kolonial kemudian kita poles sedikit.
Kita jadikan undang-undang kita sekarang ini.
Tetapi apakah ada kedekatan?
Menurut saya ada.
Hukum kita yang kita pelajari sekarang di Indonesia juga adalah berdasarkan hukum-hukum yang kemudian adalah semuanya dari barat.
Apakah itu adalah dari daratan.
Apakah itu adalah dari Inggris.
Itulah akan selalu mempengaruhi.
Tidak ada masalahnya.
Jadi tidak anti asing di situ.
Itu harus ingat.
Tetapi kita adalah sebagai negara harus ada dignitas terhadap tersebut.
Jadi tidak benar kalau kita mengatakan bahwa itu anti asing.
Tetapi yang benar adalah kita adalah ingin ada sebuah produk kita sendiri.
Itu adalah bagian dari kebanggaan kita sendiri.
Karena itulah menjadi proyek kita.
Itu yang harus ingat.
Jadi tidak ada sama sekali anti asing terhadap hal tersebut.
Jadi kenapa kemudian itu?
Kalau misalnya yang lama saja itu adalah produk asing kita terima.
Kemudian produk yang kita bikin sendiri kita ini adalah menolaknya.
Saya juga heran kenapa.
Apakah ini kita mengatakan jelek?
Siapa yang mengatakan ini adalah lebih jelek?
Kita berlaku saja pun tidak.
Cuma hanya berdasarkan asumsi-asumsi saja. Ya kan?
Saudara tidak menerima.
Saya tahu ada sejumlah LSM yang tidak menerima.
Tetapi kalangan masyarakat lain itu datang ke DPR dan memberi pendapat serupa.
Dengan apa yang telah kita putuskan sekarang.
Kita harus putuskan yang mana.
Kita memutuskan itulah adalah pandangan mayoritas masyarakat Indonesia. Begitu.
Oke, kita sudah mendapatkan jawabannya.
Ya, itu memang seperti itu ya.
Artinya sangat bergantung pada suara yang dianggap mayoritas.
Oke, baik, baik.
Terima kasih untuk diskusi pada malam hari ini.
Pak Taufik Kohadi dari Biro Bandung.
Terima kasih, Bapak.
Mas Anggara, terima kasih banyak.
Memang diskusi ini belum selesai.
Nanti kami akan membuatkan diskusi lagi yang lain untuk hal-hal lain terkait dengan RKUHP ini.
Sambil menunggu perkembangan RKUHP untuk disahkan.
Kita lihat nanti seperti apa.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.